Apa jangan-jangan dia hilang seperti Febri? Tidak, Pak Ustadz. Kang Ujang bilang Jennifer teh ketinggalan.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak. Kang. Ini teh ada apa, Pak?
Mungkin Jennifer pergi ke sana, Kang.
Ada-ada aja ya tuh di Ciraos nih. Kemarin si Febri kabur. Terus Pak Kemet.
Mau nikah sama Mak Eros. Jegal-jegalan sama anak sendiri, coba bayangin. Sekarang si Jennifer lagi nih. Jennifer kenapa?
Moms? Hilang, nggak tahu ketinggalan di mana sama si Kang Idoy.
Ketinggalan. Itu dia tuh, anak sendiri ketinggalan, coba bayangin. Kok bisa sih, Moms?
Bu Dokter? Eh, Sus, udah beres di dalam semuanya? Sudah, Dok. Ciraos ini bener-bener aneh ya. Kamu tahu
Gak sih yang masalah gosip tentang setan di pos ronda itu? Masa pada bapak-bapaknya yang takut? Malah.
Anak-anak itu nggak takut sama sekali, tau nggak?
Assalamualaikum, Bu Dokter.
Waalaikumsalam, Bu Yola.
Hilang di mananya saya juga belum tahu pasti, Bu.
Ya udah kita cari sekarang.
Sebentar, saya ambil kunci mobil dulu ya, Bu.
Sus, tolong diberesin.
Jennifer, di mana kamu sayang?
Jeniper juga nggak goyang, Kum.
Kenapa motor kamu goyang?
Ceng, kenapa tuh, Ceng?
Mana saya tahu, kok tanya saya sih, Doi?
Tadi mau diantarin ke toko buku, kamu tidak mau.
Sekarang Jennifer hilang.
Kalau kamu tadi mau diantarkan.
Tidak akan hilang si Jennifer.
Kamu tuh gimana sih?
Lain kali tidak boleh begitu.
Kum, udah Kum.
Kayak Mas Suha aja marahnya.
Kita cari lagi, udah.
Iya, siapa sih yang mau anaknya hilang, kan gak ada yang mau.
Yoyo denger dari si Ujang.
Lagian si Idoi ada-ada aja.
Waalaikumsalam, Bu Dokter.
Kang, Jennifer hilang.
Sekarang saya sama Bu Guru Yola mau bantuin cari.
Kak Koswara kira-kira bisa nunjukin jalannya nggak ya?
Yaudah mendingan sekarang jalan, Kang.
Sebentar lagi udah mau gelap.
Maaf, Cek. Permisi dulu.
Dasar dokter genit, tukang rebut suami orang.
Ketemu aja caranya mau ngajakin suami orang jalan.
Genit, ganjen, perusak rumah tangga orang.
Jennifer.
Kum, kum, stop kum, stop kum.
Stop, Kum. Stop, Kum.
Kenapa sih, Doi, ingatannya harus dicicil?
Kayak belanja di Mang Ocat nyicil.
Ngapain lagi sih?
Ban saya kempes atuh kum.
Kamu nambel ban.
Di tempat tambal ban.
Nih, Doi, sebentar, sebentar, sebentar, Doi.
Kamu dorongnya dari arah sana atau dari arah sana?
Saya lupa tuh, Ceng.
Waktu kamu ditambal ban, si Jennifer masih ada di situ?
Siapa tukang Dadang?
Jeniper makan, Kang Dadang.
Makannya di sebelah tempat tambal ban.
Jeniper belum ketemu.
Waktu kamu lagi nambal ban.
Di tukang tambal ban kan?
Nah, Jennifer itu makan di restoran sebelah tambal ban gitu.
Di seberang, Kang Dadang.
Kalau gitu kita cari tukang tambal ban yang di seberangnya ada tempat makan ya.
Itu tambal bannya teh di sebelah kiri apa sebelah kanan nih?
Ya tergantung, Doi.
Kamu dari arah rumah atau dari arah toko buku?
Dari arah toko buku.
Berarti sebelah kanan.
Sebelah kiri atuh, Ceng.
Kalau dari arah sana ada di sebelah kiri.
Kalau dari arah sebelah sana, itu sebelah kanan.
Kiri, Ceng, kiri.
Ya udah, ya udah, ya udah, ya udah sebelah kiri, sebelah kiri, sebelah kiri.
Udah, yuk cari lagi ya.
Masya Allah, Masya Allah.
Memangnya kabar hilang itu dari kapan, Bu Yola?
Untuk jamnya saya juga nggak tahu pasti.
Yang saya dengar Jennifer tuh udah hilang.
Ini arahnya bener ke sini, Kang Koswara?
Biasanya kalau mau beli buku ke pasar Cihideng lewat sini.
Jeniper ke mana ya?
Yoyo juga pusing, Mak, mikirinnya.
Bayangin deh, Mak.
Yang hilang si Jennifer.
Yang nyari bapaknya siapa?
Kebayang gak, Mak, gimana tuh?
Bukan lagi, Mak.
Apa jangan-jangan dia hilang seperti Febri?
Tidak, Pak Ustadz.
Kang Ujang bilang Jennifer teh ketinggalan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini teh ada apa, Pak?
Kang Kusoy ada apa?
Kalau gitu kita bantu cari, Kang.
Ustadz, saya jalan dulu.
Bisa gitu.
Juga tidak tahu.
Sekarang minta ditemenin suami saya.
Ketemu aja caranya ngajakin suami saya jalan.
Kok bantal ada di sini?
Iya, aku suruh Kiki bawa.
Yakin mau bawa?
Nanti bukannya malah kesempitan kamu.
Tapi aku pengen.
Enak soalnya buat dipeluk.
Lagian juga biar nggak pegel, Mas.
Ya udah gak apa-apa, biar aja.
Andin bawa bantalnya.
Buat sandaran supaya nggak pegel-pegel. Udah nggak apa-apa.
Tegang juga ternyata ya mau interview.
Tenang, Catherine, tenang, tenang.
saya buat giliran kamu silahkan masuk
Semoga meeting hari ini lancar.
Jangan sampai aku kehilangan project lagi.
Anak Pak, 15.000.
An.

Rena kan suka banget main bubble ini.
Ambil dua, Pak.
Terima kasih, Pak. Semoga anaknya suka.
Sekarang aku meeting dulu.
Habis itu aku antar bubble ini ke rumahnya Rena.
Lapar nih, Mama makan yuk. Ayo.
Kumpulin videonya loh.
Ngerasa gak sih kalau dari tadi dua orang ini pada ngikutin kita terus?
ngerasa gak sih kalo dari tadi dua orang ini pada ngikutin kita terus

Deh, diemin aja.
Yuk, cabut aja dari sini.

Pak, maaf Pak, saya mau nanya. Dari tadi kenapa Bapak ngikutin keluarga saya terus ya?

Kami dipinta oleh Pak Aldebaran untuk menjadi bodyguardnya Rena.

Dan untuk itu kami harus memastikan.
Kalau Rena pulang dan pergi dari rumah.
Harus dalam keadaan aman, Bu.
Ya ampun mas al bener bener.
Ke suami saya dulu ya.
Mas, ini beneran, Mas?
Kamu nyewa bodyguard untuk melindungi Reina?
Kan kamu sendiri yang bilang.
Kalau kamu takut Nino ngambil sampelnya Rena.
Ya ampun, Mas.
Kamu tuh bener-bener ya.
Punya ayah yang sangat luar biasa seperti kamu, Mas.
Saya hanya ingin yang terbaik untuk keluarga saya.
Udah itu aja.
Udah mau pulang?
Belum, mungkin aku mau makan dulu sama Rina, Mas.
Soalnya saya tugaskan mereka.
Untuk menjaga Rena.
Sampai rumah dengan selamat.
Kamu ajak makan aja sekalian ya.
Papa lagi mencarikan pengacara untuk Elsa.
Papa ingin Elsa mendapatkan.
Pendampingan hukum yang terbaik.
Tapi tanpa melupakan keadilan untuk kita.
Kamu gak apa-apa kan?
Sebenarnya apa yang papa lakuin.
Itu sama seperti apa yang papa lakuin ke aku.
Dia cuma mau yang terbaik.
Ya udah, selamat makan ya.
Makan yang bersih.
Cari yang mateng ya.
Bodyguard itu apa sih, Mah?
Bodyguard itu adalah orang yang ngelindungin.
Jadi Rena itu punya pengawal, sayang.
Aku jadi princess dong.
Wah, jadi princess ya.
Hah, Pak Bos.
Pak Bos emang bener-bener dah.
Udah baik, tajir.
Tampan, perhatian banget sama anak istri.
Gue bahagia banget liat lo, Ndin.
Pak, saya mau makan dulu.
Ikut sama saya, kita makan bareng ya.
Iya, kamu princess.
Mbak, saya udah mesen.
Makanan untuk lima orang.
mbak saya udah mesen
Tapi yang duanya dikirim ke sana.
Tadi saya udah mesen lewat online.
Baik, Bu, nanti saya tanyakan ya.
Ntar makan yang banyak ya.
Ada Rena di sini.
Aku ngasih mainannya langsung aja.
Ya.
aku ngasih mainannya langsung aja ya
Mau apa?
ada apa ini kalian siapa
anda mau apa
Rena. Anda tidak.
anda tidak diinginkan untuk mendekati meja itu

Ini pengawalnya Reina.
Gak sih?
Supaya Rena aman, nggak ada yang ganggu.
Aku ganggu Rena.
Mainan bubble buat Rena.
Ini kesukaannya Rena.
Aku boleh nggak ambil?
Gak usah ya sayang ya.
Nanti mama beliin yang baru.
Kayak lebih baik kamu mendingan pergi deh.
Atau kami akan tarik paksa.
Dia keluar dari sini.
Hmm, ada bagusnya juga ya.
Pak Bos sewa bodyguard.
Jadi Panino nggak bakal bisa sembarangan lagi.
Aku baru baca berita.
Ada seorang petugas.
Tugas yang kerja di DNA ilegal.
Dan dia membawa sampel milik orang.
Yang berinisial EP.
Apa jangan-jangan itu kamu?
Aku harap kamu masih punya integritas ya, Mas.
Untuk tidak melawan hukum-hukum yang ada.
Aku.
Kalau masih kamu tetap ngelakuin itu.
Aku juga gak akan segan-segan untuk membawa kamu ke Praja 5 barengan sama Elsa.
Aku tahu aku banyak salah.
dulu memang aku cemburu
cemburu yang begitu besar
Cemburu yang begitu besar.
Karena Roy datang ke rumah bawa bunga itu.
Dan di saat yang sama.
Aku mendengar kalau kamu hamil.
Aku gak bisa berpikiran jernih.
Dan dengan itu mudahnya aku percaya dengan omongan Elsa.
Kamu mau tau, Mas?
Hubungan aku sama Elsa jadi tambah lebih buruk.
Dan aku sadar juga setelah aku menikahi dengan kamu, ternyata kamu juga gak percaya sama istri kamu.
Dan Elsa sekarang jadi korban.
Jadi tadi ada laki-laki yang ingin mendekati istri saya.
Tolong jaga terus anak saya ya.
Terutama jangan sampai Nino bisa mendekati anak saya.
Ada gunanya gue sewa bodyguard.
Kalau begini lebih aman, Rena.
Jadi Nino pasti nggak berani buat deketin Rena lagi.
Permisi Pak, ini pesanan Bapak untuk Bu Andin udah saya belikan.
Taruh situ aja.
Bu Andin pasti senang banget ya, Pak, terima hadiah dari Bapak.
Yaudah, kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak.
Makasih ya, Vel.
Mudah-mudahan Andin suka deh.
Jen, ayo silahkan duduk.
Tante udah nunggu dari tadi ya?
Enggak juga kok, kita baru.
Emang semuanya salah saya, Tante.
Saya yang awalnya minta Randy untuk jadi pacar pura-pura saya.
Randy sudah cerita banyak sama tante.
Sebenarnya sih Tante kecewa karena petunangan kalian itu batal.
karena tante itu sudah berhenti mencari rindu dan rindu yang dia cinta sama tante
Iya, Tante.
Saya minta maaf udah bohongin tante. Padahal tante baik banget sama saya.
Ya mau gimana lagi, semuanya ini kan sudah terjadi.
Tapi Tante harap.
Kita tetap menjaga silaturahim kita ya.

Kalau memang kalian berjodoh, pasti kalian akan dipertemukan kembali.
Sebentar ya, Tante, Ren.
Harus sekarang ya?
Aduh, iya oke. Kalau gitu saya ke sana sekarang ya.
Tante, Ren, maaf banget tapi kayaknya saya nggak bisa di sini lama-lama. Ada tamu yang datang ke kantor.
Oh iya, nggak apa-apa, Jen.
Kalau gitu saya permisi ya Tante, Randy.
Kalau gitu nanti kita ketemuan lagi ya, Mbak Jen.
Yaudah saya pamit ya.
Iya, makasih.
Tante.
terima kasih tante
Ma, aku anterin kunci dulu ya.
Aduh, sebenarnya mereka berdua itu memang cocok.
Kenapa sih Randy tuh gak jadi lagi?
Aduh, apaan sih Jen? Kenapa jadi sedih begini?
Gimana mau nyalain mobil? Kuncinya aja kamu tinggalin.
Sorry, sorry banget saya sampai kelupaan tadi buru-buru.
Mata kamu kenapa? Kok merah gitu?
Oh, ini kena debu kelilipan.
Barusan anginnya agak kenceng soalnya.
Oh ya Jen, ya sekali lagi saya minta maaf ya.
Saya udah kecewain papa kamu.
Ya, harusnya saya bicara lebih cepat lagi.
Iya, ya udahlah, Ren.
Kemarin kan Papa juga bilang gak apa-apa.
Jujur emang papa saya kecewa banget.
Tapi saya rasa wajar dia berharap.
Karena calonnya kan orang seperti kamu.
Saya itu bukan siapa-siapa untuk orang penting seperti papa kamu.
Kamu terlalu merendah, Ren.
Kamu harus tahu, kamu itu kriteria.
itu kriteria ideal untuk semua perempuan
Jadi kamu harus punya standar yang lebih tinggi.
Enggak, enggak.
Saya nggak terlalu merendah.
Justru kamu yang terlalu berlebihan membenci saya.
Dan sebenarnya kriteria pria yang saya harapkan.
Itu ada di kamu, Ren.
Kamu juga ya. Kalau gitu saya duluan ya. Oke. Hati-hati. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ma, kenapa, Ma? Apa? Ini ada surat panggilan untuk Elsa. Elsa lusa akan disidang dan aku nggak tahu berapa lama kira-kira hukuman buat dia, Pak. Aku takut sekali. Udah. Apa tadi?
Adalah memohon, berdoa sama Allah agar diberikan yang terbaik untuk Elsa. Ya. Ya.
Doa, serahin sama Allah semuanya. Udah jam segini lagi.
Catherine belum ada kabar. Terima nggak ya? Ah, Dek, gimana? Dua tempat yang aku datengin, dua-duanya nolak.
Aku. Ditolak? Terus gimana maksudnya? Gimana sih? Ya udah, nggak ada yang nerima aku kerja. Ah, Dek. Ih, nyebelin banget sih. Ah, Dek, eh. Udah.
Kakak tahu kamu pasti kecewa kan? Kamu pasti bete.
Banget. Tapi kakak percaya, pasti.
Aku gak punya pengalaman kerja, terus IPK aku di bawah 2,8. Nyebelin banget kan?
Kenalin nih Uya, security-nya rumah ini. Saya minta kalian pergi aja dah.
Biarin aja, mereka ini orang-orang yang jagain Rena. Bodyguard Non Rena? Oh, jadi sekarang Non Rena pakai bodyguard?
Bu, kami sekarang pamit. Dan kalau Rena ada kegiatan untuk keluar rumah lagi.
Hubungi kami dan kami siap untuk melakukan pengawalan. Siap, nanti saya kabarin ya.
Banyak hati-hati. Widih, keren banget sekarang Non Rena pakai bodyguard. Ya Pak Uya, Papa yang siapin buat aku. Kalau begitu bodyguard Non Rena ada 3. Satu lagi Pak Uya. Cos dulu, cos, cos. Yes. Ya udah masuk dulu.
malam saya ngeliat kamu tidur aja gak nyinyak
Kamu tidurnya nggak nyenyak. Kayaknya Andin udah susah cari posisi tidur gara-gara perutnya mulai membesar deh.